Pasca penetapan 41 anggota DPRD Kota Malang sebagai tersangka kasus suap pembahasan APBDP Kota Malang tahun anggaran 2015,
Pemerintahan Kota Malang terancam lumpuh. Sejak pagi tadi kantor DPRD Kota Malang pun lengang.
Dengan terseretnya 90% anggota DPRD Kota Malang menjadi tersangka kasus suap, 4 anggota DPRD yang tersisa.
Tidak bisa melaksanakan fungsi sebagai lembaga legislatif.
Padahal DPRD Kota Malang harus segera menyelesaikan pembahasan APBDP Kota Malang tahun anggaran 2018 dan APBD Kota Malang tahun anggaran 2019.
Penambahan penetapan tersangka anggota DPRD Kota Malang ini merupakan pengembangan dari penyidikan kasus suap pembahasan APBDP Kota Malang tahun anggaran 2015.
Pejabat yang lebih dahulu terlibat dalam kasus itu di antaranya Wali Kota Malang, Muhammad Anton, dan mantan Ketua DPRD Kota Malang, Arief Wicaksono.
Mereka telah terlebih dahulu berstatus terpidana.
Dengan tersangkutnya 41 anggota DPRD menjadi tersangka kasus suap, benarkah roda pemerintahan Kota Malang dikhawatirkan akan lumpuh?
Untuk membahasnya kita telah bergabung dengan pakar hukum.
Tata Negara Universitas Muhammadiyah Malang, Sulardi. Pak Sulardi, selamat siang. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Bagaimana perspektif ketatanegaraan, terutama keberlangsungan tugas-tugas legislasi?
Terima kasih Mbak Elvira.
Saat ini ada 41 anggota DPRD yang statusnya tersangka sehingga hanya ada 4.
Tentu saja fungsi legislasi akan sangat terganggu.
Ada beberapa cara yang bisa dilakukan, misalnya akan dilakukan PAW misalnya.
Tapi pergantian antar waktu itu ada beberapa persyaratan yang harus dilalui.
Pertama, anggota DPRD yang akan diganti itu 3 bulan berturut-turut itu sudah tidak bisa menjalankan fungsinya misalnya.
Atau status mereka sudah mendapatkan putusan dari pengadilan.
Yang tetap seperti itu.
Nah, kondisi seperti ini tentu saja sulit.
PAW akan lebih sulit juga.
Tetapi ada cara-cara yang bisa dilakukan dalam rangka untuk menentukan APBD itu.
Kita menggunakan analogi mengandaikan bahwa DPRD tidak menyetujui apa yang diajukan oleh wali kota, oleh kepala daerah.
Maka APBD bisa ditetapkan dengan peraturan kepala daerah.
Dengan catatan pagu yang ditetapkan masing-masing pos itu maksimal sama dengan yang disetujui pada tahun yang lalu.
Nah, ini sama persis sama dengan apa yang diinginkan di dalam undang-undang pemerintah daerah seperti itu dan juga Kementerian Keuangan seperti itu.
Atau dengan cara yang terobosan.
Kalau solusinya seperti tadi, kita bahas satu persatu.
Kalau solusinya seperti yang Anda sampaikan tadi yang pertama, artinya anggaran itu terkunci di angka tertentu?
Ya, karena tidak ada pembahasan.
Karena tidak ada pembahasan, maka muncul peraturan kepala daerah.
Tetapi peraturan kepala daerah APBD itu dibatasi oleh anggaran tahun lalu.
Harus sama maksimal sama dengan tahun lalu itu.
Nah, ini solusi yang bisa dilakukan agar APBD tetap berjalan.
APBD tetap berjalan seperti itu.
Baik, opsi kedua seperti apa lagi, Pak Sulardi?
Opsi kedua, misalnya Kementerian Dalam Negeri mengambil alih.
Karena situasi seperti ini tidak lepas dari Malang bagian dari NKRI.
Agar masyarakat Malang tetap bisa dilayani oleh pemerintah daerah.
Maka Kementerian Dalam Negeri bisa mengambil alih.
Bisa menetapkan APBD yang diperlukan di Kota Malang ini.
Sesuai dengan yang dibutuhkan oleh kebutuhan-kebutuhan pelayanan yang diagendakan di Kota Malang.
Nah, diskresi ini memang belum pernah terjadi seperti itu.
Tapi ini bisa menjadi terobosan hukum.
Nah, Kementerian Dalam Negeri saya kira bisa bergerak lebih cepat untuk menyelamatkan.
Agar Malang tidak lumpuh.
Agar Malang bisa berjalan seperti biasanya.
Agar layanan kepada masyarakat juga bisa berjalan.
Oke, untuk opsi kedua.
Inisiatif datang mengambil alih dari Kementerian Dalam Negeri.
Apakah sudah ada payung hukumnya untuk kasus seperti ini?
Meskipun tadi Anda menyebutkan belum ada kasus seperti ini terjadi di Indonesia.
Ini menganalogi begini.
Ketika perda yang sudah disetujui oleh DPRD, kemudian itu dievaluasi oleh Kementerian Dalam Negeri.
Itu kan ada kewajiban DPRD untuk melakukan evaluasi.
Tetapi ketika hasilnya itu tidak dievaluasi juga oleh DPRD, oleh pemerintah daerah.
Maka putusan Menteri Dalam Negeri itu bisa dikuatkan dengan peraturan kepala daerah itu.
RAPD yang diminta dievaluasi oleh DPRD itu tidak dilakukan oleh pemerintah daerah.
Bisa menganalogi seperti itu.
Tetapi ini kalau bicara seperti itu, kalau ini bagian dari NKRI.
Kementerian Dalam Negeri memiliki kewajiban untuk menyelamatkan Kota Malang.
Agar bisa jalan itu menggunakan peraturan-peraturan kebijakan yang menjadi kewenangan dari Kementerian Dalam Negeri.
Ini masalah anggaran menjadi sesuatu yang krusial.
Kita berbicara mengenai payung hukum, meskipun tadi Anda menyebutkan kemungkinan terobosan hukum bisa dilakukan.
Kita berbicara mengenai dua opsi, opsi pertama dan opsi kedua.
Rentang waktu yang diperlukan berapa lama untuk penyesuaian, untuk kemudian prosesnya berjalan dengan cepat? Oke.
Kalau menggunakan waktu yang pertama, perkada menggunakan itu, menganalogikan begini.
Wali kota sudah mengajukan rancangan.
Kemudian dimintakan persetujuan kepada DPRD.
Karena yang diminta persetujuan tidak ada, menggunakan aturan bahasa seolah-olah DPRD tidak setuju.
Nah, karena tidak setuju itu, maka wali kota bisa membuat perkada tentang APBD itu, tetapi dengan catatan maksimal seperti anggaran tahun lalu.
Nah, itu bisa cepat kalau wali kotanya berani seperti itu, bisa cepat menganalogikan RAPD ini tidak mendapatkan persetujuan dari DPRD.
Kita tahu setiap APBD tiap tahun ada kemungkinan perubahan anggaran, ada pertambahan.
Tapi itu opsi yang tadi sudah Anda sampaikan.
Kalau untuk opsi yang kedua, berapa lama rentang waktu yang diperlukan oleh Kementerian Dalam Negeri untuk mengambil alih roda berjalannya untuk penetapan anggaran ini?
Saya kira Kementerian Dalam Negeri bisa proaktif lah, proaktif untuk menyelamatkan bagian dari NKRI yang saya katakan tadi.
Itu untuk menyelamatkan Kota Malang bisa proaktif untuk segera menetapkan APBD Kota Malang sehingga roda pemerintahan, roda layanan bisa berjalan.
Saya kira ini bisa cepat asalkan memang ada kemauan dari Kementerian Dalam Negeri untuk melakukan terobosan atau istilahnya diskresi hukum untuk menetapkan APBD itu.
Karena logikanya begini yang saya katakan tadi itu, APBD itu kan tetap bisa dievaluasi oleh Kementerian Dalam Negeri.
Artinya Menteri Dalam Negeri memiliki kewenangan juga untuk menentukan.
APBD yang ada di kota di seluruh Indonesia termasuk Kota Malang.
Kita tunggu bagaimana nanti inisiatif dari Kementerian Dalam Negeri. Hingga siang ini belum ada informasi keputusan ataupun langkah apa yang akan diambil. Ya, ya.
Mantan wali kotanya juga sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Bagaimana Anda melihat posisi

Dilakukan untuk layanan masyarakat, walaupun sebenarnya dari nilainya tidak terlalu banyak sih. Saya justru malu kok korupsi hanya segitu ya, 12 juta sampai 50 kan eman kalau dilihat dari segi nilainya memang kecil.
Tapi ini kan moralitas.
Pimpinan harus bisa menunjukkan bahwa mereka itu bersih ketika menjalankan pemerintahan.
Jangan dinilai 12,5 jutanya.
Justru dari 12,5 juta itulah nanti akan muncul kemungkinan-kemungkinan yang lain yang bisa dilakukan secara bersama-sama, berjamaah antara eksekutif dan legislatif.
Kalau ini tidak segera untuk dilakukan proses hukum terhadap pelaku-pelaku korupsi seperti itu, membahayakan pada pembahasan-pembahasan pelayan-pelayan berikutnya.
Karena bisa dilakukan hal yang semacam ini untuk aktivitas yang lainnya itu.
Pak Sulardi, kita miris masyarakat bagaimana kemudian anggota dewan yang terhormat tidak belajar terhadap penetapan tersangka sejumlah kasus sebelumnya.
Korupsi berjamaah juga telah terjadi di DPRD Sumatera Utara.
Kemudian kembali lagi terjadi di Malang.
Menurut Anda, apa aturan hukum yang kemudian bisa mencegah ataupun memberikan pelajaran?
Pelajaran agar korupsi berjamaah ini tidak kembali berulang?
Korupsi berjamaah itu terkait dengan pola hidupan masyarakat yang hedonis itu loh.
Masyarakat itu kan menghargai seseorang memiliki apa daripada melakukan perbuatan apa.
Akhirnya orang berbondong-bondong untuk mendapatkan sesuatu yang mendapatkan pengakuan dari masyarakat itu.
Akhirnya dia melakukan berbagai cara untuk memenuhi.
Keinginan itu sehingga diakui oleh masyarakat eksistensi mereka memiliki barang-barang yang mewah dan sebagainya itu.
Sehingga itu dilakukan dengan berbagai cara mengakibatkan seperti ini.
Dan mereka tidak pernah belajar dari apa yang terjadi di berbagai daerah.
Baik menjelang pilkada maupun kapan mereka tetap akan berhaji.
Dan saya menduga bahwa peristiwa seperti ini akan tetap terus terjadi di berbagai daerah.
Hanya menunggu waktu saja.
Kenapa Anda begitu yakin dengan itu?
Ya karena mereka tidak pernah belajar.
Kita kalau mereka belajar itu saya stop.
Dengan apa yang akan terjadi dengan mereka akan senasib dengan apa yang sudah terjadi terhadap pendahulu-pendahulu mereka yang sudah menggunakan rompi orange itu.
Untuk memberikan efek jera menurut Anda seperti apa, Pak Sulardi? Nah, kalau mereka belajar, saya tidak akan melakukan seperti itu.
Kita punya menyayangkan hukum kita maksimal ya 20 tahun tidak ada hukuman mati dan sebagainya terhadap pelaku korupsi itu. Pak, itu yang
Dan juga mereka masih diperlakukan terhormat di masyarakat.
Saya sering mengkritik itu bahwa koruptor itu tidak lebih terhormat daripada prostituen, prostitusi ya.
Prostitusi itu kalau ketangkap malu, menangis, ditutupi wajahnya.
Tapi kalau koruptor tertangkap, dia bangga, dia melambaikan tangan, bahkan menggunakan simbol-simbol yang lain sebagainya, menunjukkan bahwa mereka itu tidak ada malu sedikit pun ketika mereka ketangkap kamera dan sebagainya itu.
Tapi kalau prostitusi mereka itu malu.
Saya sering mengatakan bahwa korupsi itu melebihi dari bencana alam.
Kita lihat bencana alam yang begitu dahsyat di Lombok itu, kerugian yang dihitung itu kemarin hanya 1 triliun.
Kita melihat yang ada di DPR itu kerugian negara 2,3 triliun.
Itu menunjukkan bahwa korupsi itu lebih dari bencana alam itu.
Oleh sebab itu hukumannya terlalu sederhana kalau seumur hidup maksimal seperti itu.
Maka hukuman-hukuman memiskinkan dan melebih dari atau hukuman mati itu seharusnya sudah mulai diterapkan terhadap pelaku-pelaku koruptor.
Baik, semoga terobosan hukum seperti itu juga, penambahan hukuman diperberat menjadi salah satu poin untuk memberikan efek jera sambil menanti hukuman itu mungkin digodok oleh pemerintah ataupun pihak-pihak terkait.
Pak Sulardi, terima kasih sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Kasus korupsi berjamaah anggota Dewan Daerah tidak hanya terjadi di Malang, Jawa Timur.
Dikutip dari detik.com, sebelumnya ada 38 anggota DPRD Sumatera Utara.
Periode 2009-2014 yang diduga menerima suap dari mantan Gubernur Sumatera Utara Gatot Pujo Nugroho.
Senilai 300 hingga 350 juta rupiah per orang.
Orang sudah ditahan KPK.
Perkara korupsi berjemaah juga terjadi di DPRD Padang pada tahun 2004.
Ada 37 anggota dewan yang menyelewengkan anggaran DPRD.
Kota Padang tahun 2001.

Salah satu bukti penyelewengan yang dilakukan para wakil rakyat itu adalah
Adanya 807 tiket pesawat fiktif.
Kasus terbaru adalah penetapan 41 anggota DPRD Kota Malang.
Sebagai tersangka kasus suap pembahasan APBDP Kota Malang tahun anggaran.